Ya, Kota Palembang, Sumatera Selatan siap menjadi tuan rumah Piala Dunia Under 20.
Yang akan berlangsung pada Mei 2018.
Ya, dan sejumlah persiapan pun dilakukan dengan mempercantik stadion utama dan stadion pendukung.
Termasuk merapikan kota Palembang yang akan kedatangan banyak turis mancanegara dari 24 negara.
Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan menyambut baik penetapan Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring Palembang.
Sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Gubernur Sumatera Selatan Herman Deru meninjau Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring.
Untuk mengecek kondisi stadion kebanggaan warga Sumatera Selatan tersebut Minggu siang.
Selain meninjau stadion, Herman Deru juga meninjau 4 stadion pendukung lainnya.
Sebagai tuan rumah, Palembang diuntungkan dengan lokasi yang berada di satu titik.
Yakni di Jakabaring Sport City.
Empat stadion pendukung yang akan digunakan sebagai tempat latihan ini.
Berada di Athletic Stadium yang memiliki dua lapangan.
Satu di belakang Aquatic Stadium dan satu lagi di lapangan baseball.
Bahkan pemerintah Provinsi Sumsel juga menyiapkan Stadion Bumi Sriwijaya.
Yang berada di pusat kota Palembang sebagai stadion cadangan.
Bila ada dua pertandingan yang harus digelar dalam waktu bersamaan.
Kondisi Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring saat ini masih cukup baik.
Sejumlah kerusakan di atap di tribun utama.
Termasuk bench satu tempat duduk pemain akan segera diperbaiki.
Lapangan pendukung sebagai tempat latihan akan segera dibangun.
Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan telah menyiapkan dana sebesar 11 miliar rupiah.
Untuk melakukan revitalisasi dan renovasi.
Agar semua lapangan siap digunakan pada pelaksanaan nanti.
Selain mempersiapkan stadion untuk pertandingan dan latihan.
Pemprov Sumatera Selatan juga akan mempersiapkan hospitality.
Keindahan, dan lingkungan di Kota Palembang.
Terkait protokol kesehatan.
Herman Deru mengajak masyarakat betul-betul menerapkannya.
Agar tim dari FIFA tidak ragu dengan persiapan kota Palembang.
Kita selalu berbenah, kecuali kita memelihara, kita akan upgrade.
Juga akan kita siapkan semua kelengkapan-kelengkapannya.
Ada APBD yang kita siapkan, provinsi dan kota.
Juga kita harapkan APBN intervensi ke sini.
Tapi yang jelas kita juga punya mitra yang luar biasa.
BUMN dan BUMD serta para swasta yang ada.
Estimasinya untuk APBD berapa Pak yang dipersiapkan, Pak?
Kita menunggu apa yang diminta dulu ini dari persiapan.
Tapi kalau kita melihat yang ada ini.
Sepertinya nggak begitu banyak yang harus dipersiapkan oleh APBD.
Seperti rumput dan lain-lain sebagainya.
Di anggaran kita sekarang ini kita sudah siap-siap 11 miliar.
Pak, protokol kesehatan nanti waktu pelaksanaan ini gimana, Pak?
Tugas adik-adik wartawan ini sampaikan ke masyarakat.
Salah satu penilaiannya bahwa kita siap nggak dalam menerapkan protokol kesehatan.
Sehingga tim itu tidak ragu-ragu nanti yang dari FIFA.
Kalau kita dianggap sembrono nanti.
Dia ragu ini kita. Pak, apa saja Pak kelebihan dari Kota Palembang dibandingkan kota lain, Pak?
Terus pernah teruji beberapa kali event tingkat dunia di sini terlaksana dengan baik.
Terlaksananya karena masyarakatnya welcome.
Dan perlu diketahui juga.
Satu-satunya kandidat dari enam besar ini ya.
Yang semua lapangan cadangannya untuk latihan itu di satu titik.
Itu hanya Palembang, Jakabaring.
Sementara itu, Sekretaris Daerah Pemerintah Kota Palembang menyatakan.
Pihaknya akan mempercantik sejumlah taman-taman yang ada di Kota Palembang.
Pihak Dinas Kebersihan diinstruksikan agar mempercepat pengangkutan sampah.
Agar tidak menimbulkan pemandangan yang tidak sehat.
Missing kita pertama keindahan kota.
Jadi taman-taman juga akan diperbaiki.
Termasuk biasanya kan kita sudah biasa menyelenggarakan event Asian Games.
Maka dari itu pohon-pohon ke arah bandara biasanya harus lebih tinggi.
Biasanya hal-hal kecil itu harus kita perhatikan.
Kalau sampahnya selama ini jam 6 tentunya akan dipercepat lagi.
Jam 4 sudah terangkut.
Hal-hal yang kecil itu yang menjadi perhatian kita.
Stadion Gelora Sriwijaya Jakabaring Palembang.
Bersama lima stadion lainnya.
Yakni Gelora Bung Karno, Jakarta.
Sijalak Harupat, Bandung.
Dan Stadion Kapten Iwayan Dipta Gianyar Bali.
Ditetapkan oleh FIFA sebagai tuan rumah untuk menggelar pertandingan Piala Dunia U20.
Seperti diumumkan PSSI.
Stadion yang memiliki kapasitas penonton 23.000 dengan kursi single seat di bagian tribun ini.
Memiliki fasilitas lengkap dan teruji.
Karena sering menggelar event tingkat internasional.
Hingga Asian Games.
Stadion ini juga sudah memenuhi standar FIFA.
Mulai dari kualitas rumput berkelas dunia.
Hingga transportasi yang mudah diakses.